Anda masih di Tech News.
Google baru saja memberikan update terbarunya pada layanan aplikasi Data.
Kini Anda dengan mudah dapat menentukan batas harian penggunaan data Anda.
Mencegah kebocoran data dan juga menemukan WiFi dengan lebih mudah.
Melalui fitur baru ini diharapkan pengguna akan semakin mudah menghemat penggunaan data internet di smartphone. Berikut laporannya.
Aplikasi Datally adalah aplikasi yang berfungsi untuk mengatur penggunaan data internet di smartphone Anda.
Pembaharuan aplikasi ini di antaranya adalah penambahan fitur batas harian.
Yang berfungsi untuk membatasi penggunaan mobile data Anda setiap hari.
Kedua adalah fitur mode tamu.
Melalui fitur ini, Anda bisa membatasi jumlah kuota internet ketika HP Anda sedang dipinjam oleh teman atau keluarga Anda.
Fitur lainnya adalah cari WiFi yang dapat menunjukkan lokasi WiFi terdekat.
Terakhir adalah fitur aplikasi tak digunakan, yang dapat menunjukkan aplikasi yang tidak terpakai.
Tapi menyedot banyak data, sehingga bisa Anda nonaktifkan untuk membatasi kebocoran data.
Target market ini sebenarnya semuanya.
Bahkan awalnya ya, kita, ini menarik, awalnya itu kita buat untuk orang-orang yang mungkin baru connect to internet juga.
Baru punya smartphone yang mereka belum tahu nih, oh, data is confusing ya, data tuh bingung kan lah gimana cara ngitung pakai data.
data itu bingungkan lah gimana cara ngitung paket data
Masih mahal juga ya.
Nah, terus mereka juga pengen coba-coba internet.
Nah, tapi lama-kelamaannya dipakai semuanya.
Nah, ini salah satu sebenarnya contohnya di mana kita luncurin misalnya apps ini, Datally ini di Indonesia dan di India.
Tapi kita luncurin juga di global.
Nah, tapi kalau bilang spesifik Indonesia, target marketnya pasti semuanya.
Google meluncurkan aplikasi Datally khusus bagi negara-negara berkembang seperti Brasil,
Indonesia, ataupun Filipina di bawah payung inisiatif Next Billion User.
Meski bermanfaat, aplikasi ini tampaknya masih kurang populer di Indonesia.
Setidaknya ada dua penyebab utama.
Pertama, harga tarif internet di Indonesia kini sudah rendah.
Dikutip dari detik.com, pada 2017 tarif internet di Indonesia berkisar antara 14 sampai 23 rupiah per megabyte.
Harga paket data di Indonesia mulai dari Rp30.000 hingga Rp70.000.
Bandingkan dengan Singtel Singapura yang menjual paket data mulai dari Rp300.000
Faktor kedua adalah produsen smartphone berbasis Android juga telah membekali aplikasi serupa sebagai aplikasi bawaan.
Kalau dari pengaturan sih kalau bisa dilihat sih kalau untuk Android ya.
Android kan udah ada pengaturan tuh untuk ngelihat kuota berapa banyak keluar.
Itu aja udah cukup sih kalau daripada download apps lagi yang berat batin lagi si RAM-nya di HP ini.
Mendingan pakai yang dari bawaan aja daripada download lagi.
Sejak diluncurkan pada 2017, aplikasi Datali telah diunduh oleh sekitar 10 juta orang.
Danang Wisageni, Jakarta.